Satu persatu amplop putih itu ia isi uang pecahan Rp50.000.
Sumiati, perantau asal Solo, Jawa Tengah itu
Tengah menyiapkan angpau Lebaran untuk sanak saudaranya.
Keinginan berbagi rezeki saat Idul Fitri.
Terinspirasi dari tantenya yang memberinya salam tempel saat ia masih kecil.
Pulang itu saya dibelikan baju, seneng banget.
Lalu dikasih uang-uang receh.
Yang dulu nilainya saya lupa mungkin 2000 atau berapa.
Tapi alhamdulillah banget gitu.
Dapat oleh-oleh lah gitu.
Kalau sekarang jadi saya ingat kepada tante yang dulu ngajarin.
Atau pernah memberi ke saya.
Sehingga untuk tahun ini karena saya sudah punya rezeki.
Saya ingin berbagi.
Kini, dengan hasil jerih payahnya bekerja di ibu kota,
Sumiati tak lupa pula.
olahraga yang dia inginkan
Oleh-oleh untuk dibawa ke kampung halaman.
Salam tempel atau angpau merupakan salah satu tradisi Lebaran.
Berupa amplop berisi sejumlah uang.
Angpau diberikan oleh orang dewasa, terutama yang sudah bekerja.
Kepada anak yang lebih muda atau anak kecil.
Di Indonesia, salam tempel ini dipengaruhi sejumlah budaya Tionghoa.
Yang dikemas dalam bentuk amplop lucu.
Angpau didefinisikan secara etimologi sebagai uang.
Yang dibungkus dalam kemasan merah sebagai hadiah.
Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia,
Angpau diartikan amplop kecil untuk tempat uang sumbangan.
Yang diberikan kepada orang yang punya hajat dalam adat Cina.
Mereka juga ada istilah bagi-bagi amplop.
Jadi karena itu juga tanda kesyukuran juga.
Tanda kebahagiaan juga tanda keberuntungan.
Sering mereka memberikan amplop.
Bahkan Ambonnya ada warna khusus merah.
Nah, di Indonesia juga ini juga diadopsi juga.
Karena ini hanya sekedar kemasan.
Tetapi nilainya sebenarnya sama, substansinya sama.
Dan kemudian istilahnya kemudian orang sebut angpau.
Dalam ajaran Islam, tradisi salam tempel didasari
Dari ajaran mensucikan harta melalui infak.
Agar anak diberi pemahaman terkait nilai memberi.
Lebih baik dari menerima.
Yang perlu diwaspadai oleh setiap orang tua.
Bagaimana agar tidak menjadikan anaknya.
Istilahnya apa ya? Punya karakter meminta-minta gitu.
Karena kita tahu bahwa identik Lebaran itu dikasih.
Kemudian tidak sedikit di antara kita yang
Ayo minta ngantri ke pamannya dan seterusnya.
Kalau untuk sekedar apa ya namanya ya, rame-rame gitu ya.
Senang-senang ya mungkin sah-sah saja.
Tetapi harus kemudian kita sempurnakan.
Dengan memberikan pemahaman kepada anak kita gitu ya.
Perkembangan teknologi turut merubah pola tradisi salam tempel.
Bagaimanapun caranya, tujuannya sama.
Yakni berbagi kebahagiaan kepada sanak saudara.
Biar praktis, ngirim-ngirim angpaunya juga bisa melalui
Jadi nggak perlu bawa uang tunai dalam jumlah yang banyak.
Ke kampung halaman.
Roni Satria, Andika Marianto, Jakarta.